Sudah menelpon Pak Zainal. Iya, kalau gitu apalagi masalahnya? Maaf, Pak. Ma. Karena nggak bisa. Gak bisa? Gak bisa gimana? Ya harus bisa dong. Gimana sih kamu? Kamu tinggal

mama minta saya supaya menghentikan tuntutan ini
Bisa memberikan ginjal Ana. Saya? Hah? Alasan aja kamu. Kalau
Memang sayang sama Kak Tika, kamu pasti akan kasih ginjal kamu untuk Tika.
Berani ngomong aja kamu. Ayo, Pak, cepat siapin mobilnya. Kita bawa dia ke rumah sakit. Mama, udahlah, udahlah. Biarin, biar mati sekalian. Mau apa Anda datang mari? Saya mau bertemu anak ibu. Buat apa? Mau mempengaruhi anak saya untuk melawan orang tuanya? Iya. Lebih baik sekarang Anda pergi dan jangan temui anak saya lagi. Anak ibu, saya wajib melindunginya. Saya wajib membelanya. Oh ya, dan saya orang tuanya. Saya berhak menolak Anda. Bu, ini bicara hukum.
Tuanya, tapi ibu berada di seberang kami. Dan ibu adalah orang yang kami tuntut. Oh, jadi kalian
Yang memutuskan itu. Saya hanya penasihat hukumnya. Maka dari itu saya datang kemari. Saya perlu bicara untuk mendapatkan kepastian itu.
Sampai terjadi apa-apa dengan Tika, kamu yang akan menanggung semua dosa-dosanya. Dan saya akan balik menuntut kamu. Ana, saya ingin dengar langsung dari kamu. Apa betul bahwa kata mamah kamu
Kamu akan mencabut tuntutan ini.
Kamu ingin berubah pikiran? Tidak. Saya tidak akan berubah pikiran. Lalu bagaimana sikap papa mama?
Kamu terhadap tuntutan ini? Mama sangat marah sama saya. Mama minta saya supaya menghentikan.
Mama mengunci saya di dalam. Dan kalau Mama sangat marah, saya sering dipukulin. Sabar ya, Nak. Mama sedang mengusahakan ginjal anak.
Keselamatan kamu. Tahan sebentar, Tika. Mama nggak mau kamu meninggal. Kamu nggak boleh meninggal, Tika. Tika. Mama, Tika nggak boleh meninggal ya Allah. Heh, ngapain kamu di sini? Pergi sana.
Kamu cuma pura-pura sedih.